DPR mendesak Presiden Jokowi untuk segera mengirimkan surpres soal nama calon pengganti Panglima TNI.
DPR memaklumi kesibukan Jokowi dalam agenda presidensi KTT G20.
Namun DPR mengingatkan soal ketaatan pemerintah pada Undang-Undang TNI pasal 13.
Yang menyebut bahwa surpres Panglima harus disampaikan ke DPR paling lama 20 hari sebelum masa reses DPR.
Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa akan memasuki masa pensiun pada 21 Desember mendatang.
Anggota Komisi 1 DPR dari fraksi PDIP, TB Hasanuddin menutup kemungkinan adanya wacana soal perpanjangan masa jabatan Panglima TNI.
Pasalnya, peluang tersebut tak termaktub dalam Undang-Undang TNI No. 34 Tahun 2004.
Pergantian seorang Panglima TNI masih mengacu pada pasal 13 dalam undang-undang tersebut.
Presiden harus menerbitkan surpres soal nama calon pengganti Panglima TNI.
paling lambat dua hari sebelumnya
Hari sebelum masa reses DPR berlangsung yang jatuh pada tanggal 16 Desember 2020.
Meski memahami kesibukan tugas Presiden,
TB Hasanuddin menyatakan bahwa Presiden tak punya banyak waktu selain minggu ini untuk mengirimkan surpres ke DPR.
Kesimpulannya, kalau mengacu ke aturan perundang-undangan, harus segera dalam minggu ini ya Presiden mengirim nama calon.
Dan minggu depan harus segera fit and proper test agar terpenuhi.
Pasal 13 ya Undang-Undang TNI ya, bahwa 20 hari sebelum masa reses nama Panglima TNI baru sudah harus dikirim kembali ke istana.
Wakil Ketua DPR Paulus Lodewijk menilai tak ada aspek politis dalam pertimbangan Presiden soal penunjukan nama calon Panglima TNI selanjutnya.
Menurutnya, tiga kepala staf TNI yang menjabat saat ini memiliki integritas dan kapabilitas yang cukup baik.
Sebagai pengganti Andika Perkasa.
Artinya tidak ada politik di dalam pilihan-pilihan yang ada begitu Pak Ludik ya?
Karena Presiden juga bagaimana ya mewadahi keinginan katakan angkatan, Ya, darat, laut, udara, mungkin itu juga salah satu pertimbangan. Iya, betul. Salah satunya Siap.
Profesionalisme ya jelas kepala staf angkatan ya sudah hebat banget lah.
Ya, nggak ada yang bilang, wah siapa yang cocok, semuanya tiga-tiganya cocok. Gitu.
Sesuai hitungan hari kerja kalender.
Surpres soal nama calon Panglima TNI harus diterbitkan Presiden dan dikirimkan kepada DPR.
Paling lambat pada tanggal 21 November mendatang.
Ausirion Dholu, Robin Kitt, Jakarta.